Video aksi pemotor wanita yang menantang maut dengan melebar ke arah berlawanan viral beberapa hari terakhir.
Aksi ini dikecam masyarakat karena membahayakan pelaku dan pengguna jalan lain.
Belakangan aksi ini diketahui berada di Jalan Gajah Mada, Bayan, Purworejo, Jawa Tengah dan jadi perhatian polisi.
Setelah aksinya viral dan dipanggil pihak kepolisian, akhirnya pelaku wanita berinisial KP mendatangi kantor Satlantas Polres Purworejo Selasa sore.
Karyawati sebuah perusahaan properti yang baru berusia 26 tahun ini mengaku aksinya spontan dan tidak dimaksudkan membuat konten di media sosial miliknya.
Pelaku pun menyesal dan meminta maaf.
Kenceng aja. Dan nggak sengaja buat bikin konten bukan emang? Sama sekali nggak ada buat pikiran bikin konten atau apa. Itu yang ngambil gambar temennya?
Karena mengganggu keselamatan pribadi dan pengguna jalan lainnya, serta melanggar undang-undang lalu lintas, pelaku dikenakan sanksi tilang.
Laksanakan pemanggilan kepada sesuai dengan alamatnya dan hal ini alhamdulillah sudah datang.
Dan dari tindakan kepolisian juga sudah melakukan beberapa penilangan.
Viral aksi pemotor ugal-ugalan di jalan bukan baru kali ini terjadi.
Sebelumnya aksi pemotor melakukan standing atau mengangkat roda depan di jalan umum beberapa kali viral.
Ironisnya, para pelaku mengaku hanya ingin dirinya terkenal.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.